Bukannya aku mau nyakitin kamu. Tapi aku udah gak cinta lagi sama kamu.
Jem, Jem, Jem, Jem, enggak, aku nggak mau putus sama kamu. Aku masih cinta sama kamu kok, Jem. Dan aku bisa.
Kok ngebuat kamu jatuh cinta lagi sama aku. Please, kasih aku kesempatan. Iya, tapi aku.
Gua nggak tega, Pong, lihat emak gua kayak begitu. Kenapa, Mak? Kenapa lu kagak ngeliat tapi? Gua nggak jadi ah. Gitar.
Dulu orang tua kita, emak lo, emak gua, babe gua, ya kan, ngomong tuh selalu harus.
Yakin semuanya. Belajar harus yakin, usaha harus yakin, berdoa harus yakin, latihan juga harus yakin.
Hubungan sama latihan. Nipu juga harus yakin, Ji. Iya, nipu harus yakin, tapi kan kalau bicara
Go home kayak Ci, Ci. Ci, tar dulu, jangan main nongol aja, kenapa sih? Ah, taruh dulu. Gue kangen sama
Lagi. Hah? Eh, apa kamu bilang? Hah? Eh, tar dulu. Kamu bilang kamu udah punya pacar lagi ya? Hah? Hah? Hah? Hah? Dasar ya kamu tuh gak punya hati, kamu tuh gak punya perasaan, kamu tuh playboy, aku benci sama kamu. Hah? Loh,
Justru aku mutusin.
Jadikan aku yang kedua.
Buatlah diriku bahagia.
Cantik sih emang.
Gitu kayak lagunya itu tuh.
Bisa kok jadi yang kedua.
Tapi ini yang bikin gue nggak demen nih sama dia nih.
Aku nggak mau diputusin.
Ya udah, sekarang aku rela mati.
Kamu tabrak aku aja.
Biar kamu tahu aku tuh dalam banget cintanya sama kamu.
Udah tabrak, tabrak, cepetan.
Tabrak aja aku.
Kamu ngapain sih, Put? Hah? Loh, kok kamu di sini? Terus yang ini siapa?
kok kamu disini
sama ini siapa
Kamu baru saya putusin sebentar aja.
lu naksir orang lain
Enggak, Jim, aku nggak naksir.
Saya kasih bonus noh.
Ah, pas banget nih.
Kalau emang kamu masih naksir sama aku,
Cari aja nih dukun.
Hah, main dukun?
Kalau perlu kamu pelet saya.
Kalau enggak ya terima nasib.
kok tegang parkir

Saya bacain mantranya dulu eh.
Ye harusnya berdoa berusaha.
Deh, saya jamin dalam waktu beberapa hari lagi.
Situ pasti jadi kaya.
Jangan lupa amplopnya yang tebel.
Biar cepet kayaknya.
Saya mau nyari jodoh, Mbah.
Dia dapet jodoh.
Nih dokter kecantikan.
Ganti muka operasi.
Ye, kali aja besok dapet jodoh.
Mbah, saya datang ke sini minta pengasihan, Mbah.
Sering deket-deket sama pacar deh.
Pasti dibilang cantik terus.
Panas dingin terus, Ki.
Surat pengantar ke Mantri Diding samping kelurahan.
Insya Allah baik.
Ini Ki, mau berobat kaki.
Alamat ke Sukabumi.
Itu Cimande bagus.
Saya mau kawin lagi, Mbah.
Saya kasih surat pengantar ke ini.
Daftar, insya Allah kawin lagi ya.
Badan saya pegel-pegel semua.
Sering-sering banyak baca ayat kursi.
Insya Allah santetnya luntur.
Goblok lo semua.
Hari ini udah 300 pasien.
Bah, kita kan bercanda.
Nggak ada kontrak.
Jadi jangan godain gitu.
Godain yang dukun asli aja.
Ini juga dari Lilin.
Bukan dari menyan.
Kamu yakin ini tempatnya?
Sebentar lagi di daerah saya akan diadakan pilkada.
Bagaimana caranya supaya saya bisa menang dalam pilkada tersebut?
Pertama, Anda harus mampu menjalankan tugas bupati itu.
Kalau Anda tidak bisa, jangan kepengen dipilih.
Terus yang kedua deket ame rakyat.
Kasih fasilitas umum yang banyak.
Kasih barang-barang yang murah.
Jangan nyengsarain rakyat.
Ame satu, jangan korupsi.
Kalau itu sih sudah saya lakukan.
Semua pejabat juga begitu.
Oh, belum tentu.
Oke, saya ngerti maksud Bapak.
Bapak mau ekspres.
Ya, biar cepet jadi bupatinya.
Oke, sebentar ya, Pak ya.
Oh, udah. Udah, Pak.
Saya udah dapat wangsit.
Sekarang Bapak begini deh.
Bapak dari rumah.
Rapi, mau kayak seperti mau berangkat ke kantor.
Bapak berhenti tuh di Semanggi.
Ya, Bapak berhenti di Semanggi.
Bapak buka jas segala macem.
Kondisikan Bapak seperti mau mandi.
Jangan lupa gayung sama ember kecil.
Bapak turun, Bapak naik busway dari Semanggi menuju ke HI.
Bapak berhenti di situ.
Bapak mandi di situ.
Bapak andukan tapi sambil keliling tuh ini air mancurnya.
Sambil teriak kenceng juga boleh.
Saya mau jadi bupati, saya mau jadi bupati.